Tahu ini menjadi momen juga kalau games-games atau perlombaan 17 Agustus ini menjadi daya tarik wisatawan kan.
Untuk datang itu setiap daerah tuh punya masing-masing keunikan games.
Nah, tetapi pemirsa, kalau kita lihat ya, selain permainan kemarin, tentunya ada yang menang, ada yang kalah.
Tetapi kita semua mengetahui bahwa kita mendapatkan kado yang istimewa.
Termasuk juga pemirsa, ini kado ulang tahun kemerdekaan RI ini kemarin dipersembahkan oleh Timnas Sepak Bola Indonesia.
Di ajang SEA Games 2017 setelah menang besar 3-0 atas timnas Filipina.
Dan ada yang unik dari kemenangan Timnas Garuda ini.
Ternyata pencetak gol kemenangan Indonesia bernomor punggung 17 dan 8 yang merupakan tanggal dan bulan kemerdekaan Republik Indonesia.
Tim nasional Indonesia mendominasi jalannya laga dan terus mengurung pertahanan timnas Filipina.
Hasilnya, 3 gol tersarang di gawang Filipina masing-masing lewat Septian David Maulana pada menit ke-7 dan Hargianto pada injury time babak pertama.
Timnas Garuda menambah gol melalui tendangan jarak jauh Saddil Ramdani yang bersarang indah ke pojok gawang Filipina.
Kemenangan ini menjadi kado spesial untuk Indonesia tepat di hari ulang tahun kemerdekaan.
Kado ulang tahun ini semakin lengkap karena pencetak gol kedua Hargianto ternyata bernomor punggung 8.
Sama dengan bulan kemerdekaan Indonesia yakni Agustus.
Juga pencetak gol ketiga Indonesia, Saddil Ramdani yang mengenakan nomor punggung 17 tepat dengan tanggal kemerdekaan Republik Indonesia.
Sementara itu, kick-off pertandingan sendiri dilakukan pada pukul 19.45 menit waktu Indonesia, identik dengan tahun kemerdekaan Indonesia.